Stasiun Tebet kini memiliki wajah baru setelah program revitalisasi yang dilakukan sejak tahun lalu.
Telah rampung dan tinggal diberikan sentuhan akhir di beberapa sisinya.
Penataan kawasan terlihat dari peningkatan fasilitas di koridor pedestrian.
Untuk memberikan rasa nyaman kepada pejalan kaki.
Berbagai ornamen bangunan juga semakin memanjakan mata calon penumpang.
Selain tampilan luar yang semakin cantik untuk spot berfoto,
Tujuan utama revitalisasi Stasiun Tebet adalah untuk menghadirkan konsep Transit Oriented Development.
Atau memudahkan masyarakat untuk berpergian dan juga berpindah angkutan.
Karena stasiun yang memiliki sistem transportasi pengumpan.
Revitalisasi membuat stasiun ini terintegrasi lebih baik dengan moda angkutan lain.
Antara lain halte Transjakarta dan Mikrotrans.
Hingga lokasi pick up dan drop off untuk transportasi.
Daring. Para penumpang kereta merasa senang dengan stasiun yang semakin terintegrasi.
pertama penumpang kereta tersebut memiliki sistem transportasi pengumpan
Menurut saya stasiun Tebet ini lebih baik dibandingkan sebelumnya.
Karena sekarang ini ada tempat menunggunya lebih bagus.
Terus fasilitas yang lain, ini tempat nunggunya ini dulu kan nggak ada.
Sekarang udah mulai ada, jadi lebih bagus dari yang dulu.
Revitalisasi Stasiun Tebet tergabung dalam penataan stasiun terpadu tahap kedua.
Bersama Stasiun Manggarai, Stasiun Gondangdia, dan Stasiun Palmerah.
Keseluruhannya ditargetkan rampung akhir tahun 2021.
Penataan kawasan stasiun ini hasil kolaborasi Pemprov DKI Jakarta.
Dengan PT KAI, PT MRT Jakarta, dan lebih dari 15 kolaborator lain.
Reza Ramadan, Fajar Indrajaya, Jakarta.